Masih di CNN Indonesia News Update dan kita akan ke informasi tentang perang melawan narkoba.
Satuan Reserse Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan menangkap mantan penyanyi cilik berinisial IBS.
Ia ditangkap Kamis malam di kediamannya di kawasan Kramat Sentiong, Johar, Jakarta Pusat.
Polisi menggeledah rumah penyanyi yang terkenal di era tahun 90-an ini.
Saat dilakukan penggeledahan, petugas mengamankan alat hisap sabu, satu klip plastik sabu sisa pakai, dan telepon genggam.
IBS juga sempat berpura-pura pingsan saat tiba di Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan menolak untuk diperiksa oleh penyidik Satuan Reserse Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Hingga saat ini, IBS masih menjalani pemeriksaan oleh penyidik Satuan Reserse Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Untuk saat ini, untuk selanjutnya yang bersangkutan akan kita lakukan pendalaman pemeriksaan lebih lanjut oleh.